Nggak tahu ya, itu namanya modern.
Nah, kalau lu kan masih kampung.
Nah, dandan kayak gua dong. Ini go internasional.
Ya. Baju Ella kan banyak hordeng yang mau dikasih nggak?
Ah.
Ya udah, Ella, kalau bisa sekarang aja.
Tanda perkenalan Ipan.
Ah, bikin gue sewot aja jalan kayak bebek lo, lama banget lo.
Dong, Bang.
Jalan lelet banget lo, udah kayak kiong lo.
Ya, Abang, gimana? Kita kan perempuan, Bang.
Perempuan, perempuan, lari gitu, buruan.
gua lari bang
Gua kata juga apa?
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun.
Dendong, dendong kagak pantas lu mah.
Karungin aja angguran.
Lu berat banget makan apa sih malu-malu?
Mak, ada motor, Mak.
Mak, lu bener-bener keterlaluan lu. Ya gua
Udah kayak kebo lu malu.
Tambah jelek lo.

Gue nyari selamat tahu.
Lu mah nyari selamat sendiri lu beda.
Ella minta anterin ke pasar.
Pak Gino mau kan?
Ya kalau begitu mah kalau ke pasar ya.
Ya Allah, lu bener-bener lu dasar.
Nggak tahu diri lah.

Depan, or ke belakang.
Ah, susah banget ya.
Di rumah sendiri kagak ada yang bantuin.
Semuanya mesti ngerjain sendiri.
Ini nih kan capek sendiri jadinya gua.
Siapa yang minta-minta?
Ini apa benar di sini rumahnya super emek? Super emek.
2 tahun.
Gue bukan Ella, tapi Ella Lata.
Yang mau kerja sini kan?
Iya, bener banget.
Ramah amat sih mulutnya.
Gua seneng banget lu ke sini lah.
masuk masuk ya masuk
betapa bahagianya pasti
di hari yang bahagia ini

Hati di hari yang bahagia.
Bahagia ini.
Si Ella baru.
Dapet kerja. Yur, yur.
Kerjanya di
Masuk.
Lah cantrik.
Banget ya.
Hilang.
Semua.
Perasaan lelah.
Mari, marilah kita menyapu bersama.
Lega amat tuh mulut.
Udah selesai nyapunya?
Gini lah, nih, gua kan mau jalan-jalan nih.
Mendingan lu ikut gua, ya.
Gua kenalin tuh namanya Gang Dangdut tuh, jalan-jalannya, ya.
Biar lu nanti kalau gua suruh, lu kagak kesasar pulangnya, ya?
Emangnya di gang dangdut banyak gajrugannya ya?
Cuma namanya aja Gang Dangdut, jadi
Lu mau kan?
Ah, ya, taruh aja sapunya.
La la la la.
Ya Allah, bukan muhrim, bukan muhrim.
ada juga emak main tabrak aja
Main tabrak aja, main tabrak aja.
Lu ngapain jongkrok di situ?
Ada juga emak, main tubruk aja.
Kagak lihat-lihat apa?
Saya lagi melihat sebuah keindahan, Mak.
Enak aja, dasar gatel lu.
Kenalan juga belum, Mak.
Ya, Mak.
Nih gua kenalin ini. Ini.
Orang yang kerja di rumah gua.
Namanya si Ella.
Kenalkan, aku Hansip Butet.
Aku biasa dipanggil Hansi Butet.
Jadi kalau kau ada masalah di gang dangdut ini,
Kau cari aku, Hansip Butet.
Kalau aku, Ajeng.
Kalau Mbak Ella ada masalah dengan rambut,
Tinggal ke salon aku.
Apa mau sekarang aja?
Itu cakep amat ya.
Bajunya banyak banget jendelanya.
Lu kagak tahu ya, itu namanya modern.
Nah, kalau lu kan masih kampung.
Nah, dandan kayak gua dong.
Baju Ella kan banyak hordengnya.
Mau dikasih nggak?
Kalau bisa sekarang aja.
Siapa yang nyuruh kenalan lo?
Udah, pergilah kau sana.

Abang ini mau cari siapa, Bang?
Nih, juragan pete sama juragan jengkol.
Orang yang paling terkenal di pasar induk, Neng.
Kedatangan gua kemari nggak lain nggak bukan.
Pengen beli tanah yang ada di sini.
Gua mau tanemin tuh jengkol sama pete.
Di sini banyak tanah-tanah yang mau dijual, Bang.
Abang tinggal ikut saja sama aku.
Dah, eh Neng.
Orang kampung sini ya.
Ada yang menor-menor.

Yang putih-putih loh.
Siapa namanya Reno?
Oh, yang putih itu namanya si Ella.
Buset, tak bener-bener.
Nah, tuh dia tuh, tuh dia tuh.
Tuh yang kayak buta kentut.
Yang kayak buntelan.
Tuh yang hitam-hitam tuh.
Oh, yang hitam itu.
Lihat dulu bentar.
Pasti itu pembantunya kan?
Majikan ada yang hitam begitu ya?
Ngeri kamu itu, Neng.
Ngeri di Garut.